DPP Nasdem akhirnya buka suara terkait dengan pidato Victor Laiskodat di Kupang, NTT yang menuai kontroversi.
Partai Nasdem menyebut pidato ketua fraksi Nasdem yang beredar itu telah diedit.
Berikut pernyataan Zulfan Lindan, Ketua DPP Partai Nasdem yang ditunjuk sebagai Ketua Tim Kajian Kasus Pidato Victor Laiskodat.
Setelah mendengar dan menyimak secara lengkap rekaman utuh pidato tersebut.
Selama 21 menit 12 detik, maka tim kajian DPP Partai Nasdem berkesimpulan.
Satu, bahwa rekaman yang telah beredar di masyarakat adalah rekaman yang telah diedit sedemikian rupa.
Sehingga menghilangkan konteks, konten, dan substansi dari pidato asli Saudara Victor Laiskodat.
Kedua, bahwa hasil editan yang disebarluaskan tersebut telah menimbulkan kesalahpahaman.
Apabila mendengarkan pidato tersebut secara utuh.
Maka tidak akan terjadi kesalahpahaman terhadap isi, maksud, dan tujuan dari pidato.
Tiga, pidato saudara Victor Laiskodat sesungguhnya adalah mendorong semangat untuk menjaga ideologi dan konstitusi negara.
Dari setiap upaya terhadap disintegrasi negara dan bangsa.
Dan tidak ada maksud dan tujuan dari saudara Victor untuk menyudutkan pihak mana pun.
Menyikapi hal tersebut.
DPP Partai Nasdem.
Satu, telah terjadi kesalahpahaman terhadap pidato saudara Victor Laiskodat.
Karena ada pihak yang mengedit, menyambungkan, dan menyebarluaskan pidato tersebut.
DPP Partai Nasdem mengajak semua pihak untuk tidak memberikan penilaian dan reaksi semata-mata.
Berdasarkan pada satu sumber yang telah dimanipulasi.
Partai Nasdem akan selalu.
Menjadi garda terdepan dalam membela ideologi Pancasila dan keutuhan NKRI.
Serta mengajak semua pihak untuk bersama-sama menjaga kerukunan hidup berbangsa dan bernegara.
Sebelumnya pernyataan Ketua Fraksi Partai Nasdem Victor Laiskodat dalam pidatonya di Nusa Tenggara Timur.
Yang menuduh Partai Demokrat, Partai Gerindra, PAN, dan PKS sebagai partai intoleran dan pro khilafah.
Berikut kami tayangkan video pernyataan Victor Laiskodat yang telah beredar secara viral di salah satu media sosial.
Yang dukung supaya ini kelompok ekstremis ini tumbuh di NTT, partai nomor satu Gerindra.
Partai nomor 2 itu namanya Demokrat.
Partai nomor 3 namanya PKS.
Partai nomor 4 namanya PAN.
Situasi nasional ini partai mendukung pada kaum intoleran.
Intoleran itu.
Jadi catat baik-baik, yang calon bupati, calon gubernur, calon DPR yang dari partai yang tadi saya sebut.
Kalau tusu itu ada tusu tunggu untuk siapa yang pilih itu.
Maksudnya pilih supaya ganti negara.
Mengerti negara khilafah?